Kegiatan bersepeda yang menjadi tren akhir-akhir ini.
Kurang diminati warga Dusun Semaran Mojosongo, Boyolali, Jawa Tengah.
Sebab warga di desa ini memiliki kebiasaan lain.
Yakni menunggang sapi raksasa.
Aksi sejumlah warga menunggang sapi hingga ke kota Boyolali pun.
Menjadi viral di media sosial.
Rupanya, kebiasaan warga Jurug itu sudah menjadi tradisi turun-temurun.
Yang dilakukan setiap pekan.
Salah satu warga, Marmin misalnya.
Memiliki 5 jenis sapi peranakan ongol atau sapi PO yang selalu dirawat.
Sementara itu, beberapa peternak lain pun menunggang sapi mereka berkeliling desa.
Seorang pemilik sapi, Teddy Nugroho mengatakan.
Menunggang sapi sudah menjadi kegiatan rutin komunitas penunggang sapi.
Yang biasanya dilakukan pada Sabtu atau Minggu sore.
Oh, itu videonya udah sekitar 2 bulan yang lalu.
Sebelum puasa sebenarnya.
Kita adakan jalan-jalan hari malam Minggu itu, Sabtu.
Sabtu sore kita jalan-jalan di video.
Nah, ternyata ini kan ada goes-goes.
Pada bikin caption, gowesnya udah nggak viral.
Sekarang yang viral naik sapi sama naik kuda.
Nah, ternyata yang viral ternyata sapi-sapi kita yang di sini.
Rian Febrianto, penunggang sapi yang masih berusia 15 tahun.
Mengaku menunggang sapi sudah menjadi hobi sejak kecil.
Hidup di lingkungan peternak sapi membuatnya tak sulit beradaptasi dengan sapi. Dek, mengendarai sapi ini sulit nggak sih? Gampang. Gampangnya karena apa? Jadi biasa. Jadi biasa.
Peternak sapi berharap viralnya video itu bisa turut mendongkrak.
Popularitas sapi peranakan ongol atau PO dan menaikkan harganya.
Saat ini harga sapi PO 30 juta hingga 90 juta rupiah.
Sedangkan sapi peranakan lain sekitar 22 juta rupiah per ekornya.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.